Yes! Sekarang aku bisa mandi lagi.
Tadi aku bau banget kayak apa tuh? Goat, kambing.
Tapi sekarang aku bisa wangi kayak putri.
kok ga ada airnya sih
tidak ada airnya aduh
Nggak ada airnya. Aduh, where's the
Jadi sampai sekarang kamu nggak tahu anak-anak di mana?
Kalau yang nyulik anak-anak itu adalah Bang Sueb sama Bang Muhlis.
Dan mereka sekarang ada di rumah kita.
Mereka tuh lagi nungguin kita berdua.
Kurang ajar banget ya mereka ya.
Kita harus susun rencana deh.
Untuk nangkap mereka.
Jam segini dia belum datang ya?
Sebenarnya lu yang ngerjain Opi ya?
Gue ngerjain Opi.
Ya iya, terus mau siapa lagi?
Sebelum lo ngomong mendingan mikir dulu ya.
Ya, tapi nggak ada yang lain kan selain lo yang bisa ngerjain Opi.
Ya pasti Laura dan geng yang centil itulah.
Kan lo tau dia musuh bebuyutannya Opi.
Tapi mereka itu kan lagi diskors.
Mereka tuh bisa ngelakuin apa aja yang mereka mau.
Sekalipun mereka lagi di penjara.
Udah.
sampai jumpa lagi
Capek.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Jadi Om, yang namanya Opi itu nggak sebaik yang Om kira.
Opi itu di luarnya aja Om baik, padahal sebenarnya dia itu troublemaker Om di sekolah.
Betul, betul, betul banget, Om.
Kalau Om nggak percaya sih wajar, Om.
Karena Opi itu punya banyak topeng buat nutupin kejahatannya.
Salah satunya aja nih ya, Om.
Opi ngegunain anak-anak penampungannya buat minta santunan ke anak-anak di sekolah, Om.
Apalagi nih Om, uang santunannya itu dipakai buat hura-hura Om.
Ya kayak party, clubbing, yang lain-lain deh Om.
Pokoknya buat kepentingan diri sendiri.
Dan yang paling sering jadi korban pemerasannya itu adalah Laura anak Om sendiri.
Jadi selama ini Laura itu minta duit ke Om bukan buat hura-hura.
Tapi buat dikasihin ke Opi, Om.
Kalau Laura nggak mau, dia tuh suka diancam, Om.
Kita berdua nih kasihan banget pas tahu Laura diusir sama Om.
Apalagi disuruh tinggal di rumahnya Opi.
Pokoknya hari-hari lawar itu Om, selalu aja dikerjain sama Opi.
Sebentar, sebentar. Om telepon dulu ya.
Jangan-jangan dia tahu Laura hilang.
Tahu dari mana dia?
Kita kan belum laporan.
Udah angkat aja.
Jadi curiga lagi.
Mulai sekarang, jangan hanya mengawasi Laura.
Tapi awasi juga Opi, ya.
Saya tidak mau anak saya Laura menderita tinggal di sana.
Ya, ngerti Pak, ngerti Pak.
Kita disuruh ngawasi Opi juga.
Nambah lagi dong kerjaan nih.
iya ini pas juga
ini juga pas
Juga.
Gue punya ide. Sini, sini.
Langsung kita serang aja.
Apa nggak sebaiknya kita lapor polisi aja?
Ntar kalau mereka bunuh kita gimana?
Kalau kita lapor polisi,
Kita kena masalah.
Tanah ini bukan tanah kita, Pi.
Gak usah berantem mulu.
Aku tuh capek tau gak sih?
Sekarang aku capek, aku gak mau cari-cari orang lagi.
Eh, bule manja.
Eh, kalau gue mati terus gentayangan.
Gue bakal gangguin lo, tau nggak?
Gue gak takut kok. Setan manja kayak lo itu gak ada apa-apanya, tau gak?
Lama gue takut sama lo.
Kalian mau berantem sih?
Kita cek anak-anak dulu.
Baru kita balik ke sini lagi.
tidak ada apa apa
Dulu.

Berdua aja.
Udahlah, Kak.
Ngapain sih kita ngurusin bule manja kayak dia?
Udah, kita ke sana aja yuk.
Bisa mandi, aku bisa take a bath.
Yes! Sekarang aku bisa mandi lagi.
Tadi aku bau banget kayak apa tuh?
Tapi sekarang aku bisa wangi kayak putri.
Kok gak ada?
Airnya sih? Nggak ada airnya.
aku nimba aja belum bisa
aku sial banget
Aku nimba aja belum bisa, capek lagi. Kenapa sih aku sial banget? Aku tuh capek.
Untung banget ya, Kak.
Bang Madi mau minjemin motornya ke kita.
Akhirnya kita berhasil.
Berhasil yakinin dedinya Laura.
Kalau Opi itu bukan anak baik-baik.
Ternyata Daddy Laura tuh oon juga ya.
Kalau kata gue sih pinteran gue ke mana-mana kali ya.
Eh, pinter dari mana?
Tapi kalau emang bener Laura dipulangin ke rumahnya,
Pasti dia bakal bikin pesta gede-gedean. Party, party,
Yeay, tos dulu dong.
Eh, ternyata kalian berdua ada di sini ya.
Mau ke mana kalian berdua ya?
Kalian gak bisa lari dari saya.
Hari ini kalian ikut saya ke dapur.
Berapa kali sih harus gue bilang gue itu bukan OB di sini?
Kita ini temennya Laura.
Kebetulan Laura juga cleaning service di sini.
Jadi kalian berdua.
kalian berdua jangan coba coba ngeles ya
Laura itu anaknya Pak Ronald.
Pak Ronald dari Ketek.
Eh, kalian berdua jangan coba-coba lagi ya ngelawan saya.
Ikutin perintah saya atau saya aduin ke Pak Ronald.
Eh, aduin aja sana.
Pokoknya gue mau pulang. Hah?
Eh, gak bisa.
Pokoknya kalian nggak bisa pergi. Ih, lepasin.
Mas, Pak, Pak.
Ada apa, Bu?
Bapak kan kemarin bilang sama saya, ada OB baru yang bakal bantuin saya.
Mereka kan orangnya.
Ngapain di sini?
Tuh, dengerin tuh.
Satpam aja tahu gue. Hah, gue tuh temennya Laura.
Ih, masa kita disangka OB baru, Pak?
Disuruh nyuci piring, beli rujak, bikin kopi, ini itu.
Nyebelin nggak, Pak?
Bener kan mereka orangnya, Pak?
Apa sih pakai begini, begini, begini?
Jelasin dong, Pak, yang bener.
Laura itu anaknya Pak Ronald.
Ah!